Kemenparekraf menggalang kerjasama dengan berbagai jaringan hotel dan transportasi di Indonesia.
Untuk menyediakan akomodasi bagi tenaga medis yang menangani pasien COVID-19.
Langkah ini diambil Kemenparekraf agar para tenaga medis dapat lebih dekat dengan rumah sakit tempat bertugas masing-masing.
Menparekraf Wishnutama menjelaskan para pengelola hotel telah disosialisasikan terkait protokol kesehatan.
Di hotel-hotel yang akan ditempati tenaga medis dan gugus tugas penanganan COVID-19 sesuai arahan Kementerian Kesehatan.
Untuk sementara sudah ada jaringan hotel yang akan menampung tenaga-tenaga medis dari Rumah Sakit Persahabatan. Penyebaran wabah COVID-19.
RSCM, RSPAD, dan RSPI Sulianti Saroso.
Menyediakan fasilitas untuk rumah sakit di Jakarta, ini sebagai tahap awal.
Yaitu Rumah Sakit RSCM, RSPAD, RS Sulianti Saroso,
Dan RS Persahabatan.
Dan kamar ini diperuntukkan untuk mengakomodasi 1.100 tenaga medis dengan skema berbagai macam tipe kamar.
Dan dalam hal ini Kemenparekraf, Kementerian membiayai kos pelaksanaan dengan harga yang di bawah harga pasar.
Dalam kerjasama ini, hotel yang dipilih harus.
Dapat mengikuti standar operational procedure atau SOP yang berkaitan dengan pelayanan tamu.